Untuk mengetahui informasi terkini, kita tergabung dengan Fikri Rofiul Haq, relawan Medical Emergency Rescue Committee atau MERCY dari Gaza.
Fikri, selamat siang waktu Indonesia.
Selamat pagi waktu Gaza, Mbak Megi.
Ya Fikri, bagaimana situasi terkini di sana? Apakah serangan Israel ke Gaza masih terus terjadi dan bagaimana kondisi korban saat ini?
Ya, memang sampai detik ini juga kami masih terus mendengar dentuman-dentuman bom yang terus dilancarkan oleh militer Israel, baik dari darat ataupun dari laut dan juga dari udara.
Mereka juga mengerahkan pesawat-pesawat tempurnya seperti jet F-16 dan juga F-35-nya, dan juga mereka mengerahkan drone tanpa awaknya.
Dan juga mereka juga mengerahkan tank-tank baja yang berada di
Di perbatasan-perbatasan di jalur Gaza bagian timur.
Sehingga memang saat ini memang jumlah korban terus meningkat karena memang masifnya serangan-serangan Israel yang terus dilancarkan ke jalur Gaza.
Baik, situasi di sana semakin memanas, Fikri.
Dan saat ini berdasarkan data yang Anda dapatkan, sudah berapa korban luka yang dirawat di Rumah Sakit Indonesia di Gaza?
Dan bagaimana pasokan obat-obatan dan juga alat-alat medis di
Ya, baik. Memang situasi di sini, saya sendiri juga sedang berada di masih wilayah Rumah Sakit Indonesia.
Kami juga mendapatkan.
Bisa update terkini dari Rumah Sakit Indonesia bahwa Rumah Sakit Indonesia juga kena dampak.
Plafon yang rubuh akibat serangan bom bom.
Dari pihak Israel.
Saya mendapatkan dari Kementerian Kesehatan Palestina tidak lebih 1.100 lebih korban jiwa dari pihak Palestina.
Dan di antaranya 300 anak-anak dan juga 200 lainnya wanita.
Dan juga tercatat 1.300 korban luka-luka dari pihak Palestina.
Kami juga mendapatkan update dari Rumah Sakit Indonesia.
Setidaknya 180 korban jiwa yang meninggal dilarikan ke rumah sakit Indonesia.
Tidak kurang lebih dari 1.000 warga yang mengalami luka-luka yang dilarikan ke Rumah Sakit Indonesia.
Terus berjatuhan korban-korban luka.
Rumah sakit-rumah sakit yang ada di jalur Gaza, mereka mengalami krisis obat-obatan.
Dan mereka juga sekarang.
Sedang membutuhkan bantuan obat-obatan dan juga tim medis.
Di mana mereka juga sudah bekerja 24 jam.
Karena korban yang terus dilarikan ke rumah sakit rumah sakit Indonesia.
Sehingga membuat kelelahan para medis yang ada di rumah sakit di jalur Gaza.
Saat ini sudah terjadi krisis obat-obatan dan juga tentunya
Memerlukan tambahan tim medis.
Dan apakah ada bantuan logistik terutama untuk obat-obatan?
Yang akan segera disalurkan untuk korban yang terdampak di sana?
Ya, untuk saat ini memang.
Berita yang kami dapatkan.
Belum ada bantuan bantuan dari luar.
Mengingat pintu gerbang di jalur Gaza.
Masih ditutup oleh pihak Mesir.
Mercy yang ada di jalur Gaza juga kami mendapatkan informasi.
Bahwa MERS pusat akan mengirimkan 5 timnya.
Ke jalur Gaza.
Tiga di antaranya adalah dokter spesialis.
Spesialis, spesialis ortopedi, spesialis traumatologi, dan juga anestesi.
Dan dua lainnya adalah insinyur dan juga relawan.
Mereka akan fokus pada bantuan medis dan juga obat-obatan.
Stok makanan dan juga air bersih.
Tadi Anda menyebut pintu gerbang Gaza masih ditutup.
Dan sebelumnya Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Telah mengeluarkan imbauan agar WNI yang berada di Palestina dan Israel.
Segera melakukan evakuasi.
Namun warga di Gaza ini masih belum dapat keluar.
Karena jalur perbatasan masih ditutup.
Apakah saat ini sudah ada upaya jalur evakuasi di lapangan?
Ya, memang sejauh ini juga kami sudah mendapatkan kabar.
Dari KBRI Amman dan juga Kairo dan juga Kemenlu Indonesia.
Bahwa mereka menyarankan untuk mengevakuasi.
Sampai saat ini memang ada 10 warga Indonesia yang ada di jalur Gaza.
Dan kami juga sudah hadir di dalam Zoom-nya.
Mereka memberikan keterangan teknis-teknis untuk bagaimana untuk mengevakuasi.
WNI yang ada di jalur Gaza.
Namun sampai saat ini juga kami belum bisa untuk mengevakuasi diri.
Karena mengingat pintu-pintu masih tertutup.
Dan juga kabar terkini juga saya melihat video dari wartawan lokal.
Atau video dari wartawan bahwa pesawat jet tempur.
Mengarahkan roketnya juga di pintu masuk jalur Gaza.
Tepatnya di Rafah antara jalur Gaza dan Mesir.
Baik Fikri, tetap jaga keamanan Anda.
Kami akan terus memantau kondisi terkini Gaza.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Hour.